Sobat Rupiah, sadar nggak sih kalau saat ini permintaan dan penawaran akan makanan halal dan fashion muslim mulai meningkat?
Ya, sejak kejadian pandemi yang melanda seluruh dunia,
Memaksa kita untuk segera bangkit dan lebih kreatif dalam menghidupkan pasar lokal.
Sekaligus mengaktifasi produksi dalam negeri demi mendorong pemulihan ekonomi nasional.
Salah satunya dengan mengembangkan industri produk halal.
Industri produk halal merupakan bagian dari ekonomi syariah yang dikembangkan pemerintah di 3 dasawarsa terakhir.
Ekonomi syariah terlebih dahulu menyentuh sektor jasa, yakni jasa keuangan.
Karenanya, Bank Indonesia turut mendukung perkembangan industri halal.
Lewat pendekatan komprehensif, yakni melalui pengembangan ekosistem halal value chain.
Sobat pernah dengar yang namanya halal value chain?
Halal value chain atau yang disebut dengan rantai nilai halal merupakan strategi utama.
Dalam memulihkan perekonomian yang meliputi beberapa sektor industri halal.
Melansir Badan Pusat Statistik BPS, produk fashion Indonesia di tahun 2019 sudah menguasai sekitar 1,9% di pasar dunia.
Untuk produk makanan dan minuman sendiri yang telah bersertifikasi halal,
Dapat ditandai dengan pencantuman lambang halal pada tempat makan atau kemasan tersebut.
Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo mengatakan ada 4 hal penting.
Yang perlu diperhatikan untuk mengembangkan halal value chain.
Yaitu pertama, sertifikasi halal untuk mendorong produk Indonesia lebih mendunia.
Kedua, pengembangan ekosistem pelaku usaha.
Di mana Indonesia harus membuat integrasi antar unit untuk mendukung pertumbuhan ekonomi dan mensejahterakan rakyat.
Ketiga, pengembangan di tiap produknya.
Mulai dari makanan mentah maupun sudah diproses.
Fashion, pariwisata, kosmetik, farmasi, dan terkait energi terbarukan.
Dan keempat, halal value chain harus end to end, baik dari produksi hingga marketingnya.
Ini bertujuan supaya Indonesia bisa bersinergi dalam mendukung pemulihan ekonomi nasional.
Serta diharapkan bisa lebih kompetitif, produktif, dan memberdayakan ekonomi rakyat Indonesia.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.